Sebanyak 39 klub sepak bola di Jawa Tengah yang menjadi peserta Liga 3.
Mendapat panggilan dalam rapat koordinasi mendadak yang digelar oleh PSSI Asosiasi Provinsi Jawa Tengah di Semarang Kamis sore.
Dalam rakor mendadak ini, PSSI memberikan peringatan agar sistem pertandingan yang digelar pihak klub bersama panitia pelaksana sesuai standar yang berlaku.
Khususnya dalam mengatur alur pertandingan, menertibkan para supporter, hingga teknis buka tutup pintu stadion.
Hal ini dilakukan sebagai antisipasi agar peristiwa di Kanjuruhan Malang tidak terjadi di Jawa Tengah.
Bila ada kesepakatan aturan yang dilanggar, pihak klub akan menerima sanksi diskualifikasi dari Liga.
Tadi sepakat di dalam fakta integritas itu apabila nanti liga berjalan kembali.
Lalu terjadi chaos atau kerusuhan yang disebabkan.
Oleh pendukung dari salah satu klub, klub ini bersedia dihukum maksimal, yaitu diskualifikasi.
Meski mendadak, rakor ini mendapat respon positif dari para klub dan panitia pelaksana Liga 3.
Terlebih saat ini PSSI menghentikan sementara kompetisi Liga 1 hingga Liga 3, sehingga memberikan waktu para klub untuk berbenah.
Kalau dari klub pasti pengaruh, Mas.
Cuma kan agendanya pertandingan sama jadwal latihan kan geser semua itu.

Kita tetap harus menghormati dari PSSI, jadi nggak masalah.
Tadi kan juga ada pertanyaan, boleh silakan coba sama penonton. Nah, yang penting itu ada uji coba itu.
Walaupun tanpa penonton gitu. Nggak masalah. Ya memang harus kayak gitu, kita mau gimana lagi? Kan kita nggak bisa ngelawan juga.
PSSI Jawa Tengah juga mengingatkan agar pihak klub dan panitia pelaksana untuk selalu menjalin koordinasi dengan aparat keamanan Polri dan TNI.
Tujuannya agar potensi kerusuhan dapat terdeteksi secara dini.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.